Hai Epic People, berjumpa lagi dalam Epic Living bersama saya Cynthia Karani.
Memilih rumah sebagai tempat tinggal ataupun investasi memerlukan tingkat ketelitian yang lebih tinggi.
Baik itu mencakup konsep, lokasi, fasilitas, maupun spesifikasi dari bangunan hunian.
Bogor sebagai salah satu kota penyangga ibu kota memiliki pertumbuhan di industri properti.
Dan menjadikannya sebagai salah satu lokasi terbaik bagi warga ibu kota yang ingin membeli rumah.
Pada episode kali ini kami akan membahas rumah impian di Cibinong, Bogor.
Yang memiliki keunggulan lingkungan serta potensi yang menghasilkan nilai-nilai di masa yang akan mendatang.
Bersama dengan Pak Andri dari Epic, selaku Marketing Koordinator Emerald City Cibinong.
Kami akan membahas tuntas mengenai bagaimana bermukim di daerah tersejuk di Jabodetabek ini.
Epic People, saat ini saya sudah bersama Pak Andri dan kita akan membahas mengenai kawasan huni di Cibinong.
Tapi sebelum berbincang, kami ingin menginformasikan bahwa seluruh kru yang bertugas sudah
Menjalankan protokol kesehatan dengan ketat.
Sehat, terima kasih.
Menurut Pak Andri sendiri, apa keuntungan memilih Cibinong sebagai daerah untuk menjadi lokasi hunian, Pak?
Kalau kita bicara tentang Cibinong, banyak warga dari Cibinong yang tentu saja mungkin sebagian bekerja di Jakarta.
Cibinong bisa ditempuh dengan waktu yang cukup singkat dari Jakarta ya.
Yang kedua, Cibinong adalah ibu kota dari Kabupaten Bogor.
Bisa mendapatkan banyak kemudahan dari sisi administrasi, fasum fasos.
Dan perkembangan area yang cukup pesat, terutama area komersil dan area bisnis.
Dan tentu saja sebagai daerah yang sudah mature, Cibinong sudah dilengkapi dengan berbagai fasilitas.
Kita lihat ada fasilitas kesehatan, ya, perbelanjaan, pendidikan, olahraga, dan sebagainya sudah cukup lengkap ada di Cibinong ini.
Dan berikutnya juga.
Cibinong punya kadar udara yang lebih sejuk daripada di Jakarta.
Bagaimana kemudahan akses di Cibinong ini?
Mungkin ada fasilitas transportasi umum dan lain-lain.
Kota Cibinong ini sebenarnya sudah dilengkapi dengan berbagai kemudahan dari sisi akses.
Kita lihat dari sisi transportasinya ya, sudah dilengkapi dengan kita ada stasiun KRL juga ya, ada.
Mungkin ke depannya nanti akan ada jalur LRT juga ya.
Yang akan melewati area Cibinong ini.
Dan juga kita punya akses tol, bisa diakses dua akses tol ya.
Ada akses tol Cibinong dan Sentul.
Epic People, tadi sudah dijelaskan soal akses dan lain-lain.
Kita akan langsung saja melihat seperti apa salah satu unit dari Emerald City Cibinong ini.
Epic People, saya dan juga Pak Andri sekarang sedang berada di salah satu unit Emerald City Cibinong.
Pak Andri, ini unit apa, Pak?
Nah, kita sudah berbicara soal Emerald City.
Boleh diceritakan sedikit Pak mengenai kawasan ini?
Kemudian juga apa keunggulannya jika masyarakat memilih bermukim di Emerald City ini.
Emerald City merupakan hunian.
oke emerald city merupakan hunian
Jepang pertama di Cibinong.
Yang merupakan persembahan dari Emerald Land Development.
Yang merupakan developer yang sudah cukup berpengalaman.
Dan sudah terbukti juga komitmennya.
Terutama dalam menghandover project-project sebelum dari Emerald City ini.
Emerald City juga berada di kawasan premium di area Cibinong.
Dan ini kita bisa lihat dari segala fasilitas yang sudah tersedia di area Cibinong ini.
Dari fasilitas kesehatan.
Perbelanjaan, pendidikan, dan lain sebagainya.
Dan juga ditunjang oleh akses ya.
Akses ini sangat penting, terutama bagi yang bekerja di area Jakarta.
Ya. Area Emerald City ini juga cukup dekat dengan stasiun KRL dan akses tol. Ya.
Tidak lengkap juga.
Biasanya orang tinggal ingin dengan fasilitas klaster yang cukup lengkap ya.
Dan di Emerald City ini.
Kita bikin satu green belt sepanjang kurang lebih 1 km.
Bisa digunakan untuk jogging, bisa digunakan untuk jalan-jalan mungkin.
Dan juga kita sediakan satu central park yang cukup besar.
Yaitu seluas sekitar kurang lebih 4.500 meter persegi.
Di mana di dalamnya kita sediakan clubhouse.
Di mana di situ penghuni-penghuni di Emerald City bisa memanfaatkan lounge di situ untuk meeting.
Kita sediakan juga.
Yang satu fasilitas yang terintegrasi juga dengan clubhouse yaitu swimming pool untuk adult and child.
Di dalamnya juga ada tempat bermain anak-anak ya, serta zen garden.
Jadi dengan cluster facility yang sedemikian lengkap.
Bisa menunjang mutu kehidupan dari penghuni di Emerald City ini.
Nah, kemudian Pak, bagaimana tadi progres ataupun teknologi yang sudah diterapkan oleh Emerald City Cibinong ini, Pak?
Oke, saat ini kita sedang berada tahap serah terima kunci.
Dan itu merupakan bukti komitmen dari Emerald Land Development selaku developer dari Emerald City ini.
Untuk teknologi yang ada di area ini, kita sudah menggunakan utilitas yang underground.
Jadi semua kabel listrik sudah di bawah tanah.
Jadi jangan khawatir bagi nanti calon penghuni di Emerald City.
Sudah tidak ada tiang listrik dan kabel yang seliweran ke mana-mana ya.
Dan kita juga dilengkapi dengan CCTV.

Yang nanti akan menambah rasa aman bagi penghuni Emerald City ini.
Dan tentu saja seperti di awal tadi saya sudah ungkapkan bahwa kita tersedia tiga tipe.
Yaitu tipe Sinju, ya, luas tanah 72 meter persegi dengan luas bangunan 38 meter persegi.
Ditambah dengan tipe safir.
Ini dengan luas tanah 72 meter persegi dan bangunan 62 meter persegi.
Di situ kita sediakan juga 3 kamar tidur dan 2 kamar mandi.
Selanjutnya kita juga lengkapi dengan tipe premiumnya kita, yaitu tipe Diamond.
Di sini luas tanahnya 82 meter persegi dengan luas bangunan 88 meter persegi.
Kami sediakan juga 4 kamar tidur serta 3 kamar mandi.
Dan harga dari Emerald City ini starting dari 700 jutaan.
Yang artinya cicilan perharinya cukup 150 ribuan saja.
Gitu. Jadi.
Jangan sampai lewat. Jangan sampai kelewatan Dan kehabisan ya, Mas. Harus beli.
Oke, terima kasih banyak Pak Andri atas penjelasannya.
Nah, Epic People, Emerald City ini cocok bagi masyarakat pekerja yang mendambakan hunian berkualitas dengan harga yang terjangkau.
Selain tadi harga yang relatif terjangkau, ternyata juga lokasinya strategis.
Dekat dengan pusat pemerintahan Kabupaten Bogor dan juga dikelilingi sejumlah fasilitas transportasi yang memadai.
Silakan scan QR code di bawah ini untuk mendapatkan penawaran menarik.
Lainnya dari Emerald City Cibinong.
Dan juga jangan lewatkan episode Epic Living berikutnya.
Saya Cynthia Karani pamit undur diri, sampai jumpa.